Menurut lo enakan mana?
Gua tinggal sama mertua gua apa gua ngontrak sendiri ya?
Kalau kata gue, Jak.
Mau ke balai kota, rapat mau gubernur.
Mau ke mana kah, Bos?
Kamu ngelamunin apa, Jak?
Tapi kayak ngelamun ah.
Gua sama Tati disuruh tinggal tempat emak.
Weh, enak atuh Jak.
Ya tapi gue suruh bayar listrik.
Sama nganter pesanan kue.
Kalau gitu kamu turutin aja apa kata emak.
Tapi gue biasa ngontrak sendiri.
Kagak ada yang ribet, kagak ada yang cerewet.
Kalau gitu kamu tinggal sendiri aja tuh, Jak.
Ya tapi gua kalau kontrak sendiri.
Mesti bayar kontrakan.
Kalau mending kan kagak, cuma bayar listrik.
Jadi bingung gua.
Kalau gitu kamu teruskan aja bingungnya.
Saya mah mau ngojek aja.
Mbak Isah sama Bang Harun katanya udah balik dari kampung ya, Bu?
Emang anaknya umur berapa ya, Bu?
Maaf, jawaban Ibu ndak pas.
sudah di depan
Halo.
Kenapa indak langsung masuk saja?
Oh iya, saya lupa pintunya dikunci.
Ya sudah, tunggu sebentar ya.
Mbak Surti, kenapa bawa ulekan?
Oh iya, lupa Bu Nur.
Eh, Mbak Isa.
Baa kabanyo?
Loh, piye toh?
Jadi namanya
Pania.

Menurut lo enakan mana?
Gua tinggal sama mertua gua apa gua ngontrak sendiri ya?
Kota, rapat mau gubernur. Ikut gua. Mau ke mana kak, Bos? Bantuin pindahan Ani. Parkiran bagaimana,
Bos? Lu kagak mau gua suruh ikut? Mau sekali, Bos.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ya.
Maaf ya, Mak, saya kesiangan. Tadi beres-beres dulu sama ngurus anak.
Ya kagak apa-apa, yaudah yuk.
Harus buru-buru bikinnya, soalnya siang udah harus siap. Iya.
Ani. Iya, aku ke kantor sekarang.
Bang Ojak, aku harus ke kantor sekarang. Lah katanya mau pindahan.
Iya, Bang Ojak.
Waduh, kalau sendirian Bang Ojak kagak kuat.
Ih, aku udah sewa mobil pick up kok, katanya udah di jalan.
Oh, ya udah. Mau diantar ke pangkalan dulu?
Gak usah, aku telepon Mas Pur aja.
Tapi kok nggak diangkat terus sih?
Halo Kang Tisna, bisa jemput aku nggak?
Ani, barangnya mau diangkut yang mana?
Ya udah, Bang Ojak masuk dulu, nanti aku liatin barang-barangnya.
Masuk, Tat, kagak dikunci.
Mana aja sih baru datang?
Kan tadi beberes rumah dulu, Mak.
Ah, Yanti juga beberes rumah mengurus anak, tapi datangnya cepetan dia.
Mbak Yanti kan rumahnya deket sama emak, Tati kan jauh.
Udah ngomong mulu, kapan kelarnya nih kue?
Apaan sih? Malu senyum-senyum.
Kok ada motor ojak, Neng?
Iya, Bang Ojak lagi di dalam beres beres barang.
Bang Ojak mau bantuin aku pindah kontrakan baru.
Gua juga lihat.
Lu juga masuk. Ayo.
Kata Ani, ntar ada mobil buat ngangkut barangnya dari sini ke kontrakan yang baru.
Nah, lu berdua tunggu sini dulu ya.
Gue mau beli tambang buat ngikat barang-barangnya di mobil.
Terus kardus buat barang-barang ada di kamar dia.
Keluarin aja dah.
Gue tinggal dulu ya.
Lo keluarin barang-barang Ani dari kamar ke sini.
Bur. Yang hijau.
Oke, Bang Harun.
Bang Deddy, istri saya sama anak saya ke rumah Bu Nurmala.
Saya udah tahu kok.
Tadi istri saya SMS.
Mbak Isah bawa anak kan ke rumah Bu Nurmala?
Jadi pengen punya anak kecil lagi katanya.
Kalau gue lagi di sini.
Berarti gue ngojek.
Jawabnya biasa aja dong.
Gue jawabnya biasa, Sujono.
Ya enggak lah.
Kata bapaknya Tisna.
Kalau marah bikin seret rejeki.
Sama bikin jelek muka.